Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono mencopot Gubernur Papua Lukas NMB dari jabatan Ketua DPD Demokrat Provinsi Papua.
Namun Demokrat siap memberi bantuan hukum kepada Lukas NMB pasca ditetapkan sebagai tersangka oleh KPK dalam kasus dugaan gratifikasi 1 miliar rupiah.
AHY menduga penetapan tersangka Lukas NMB bermuatan politis.
Untuk membahas yang lebih dalam kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Wasekjen Partai Demokrat Jansen Sitindaon.
Selamat sore, Bang Jansen.
Selamat sore, Nana, Rifana, dan seluruh penonton CNN di Indonesia.
Dan Koordinator Masyarakat Anti Korupsi Indonesia atau MAKI, Boyamin Saiman. Selamat sore, Bang Boyamin.
Sore Rifana, Sitendaun, sore, ketemu lagi.
Sehat di Lampung ini, minum kopi Lampung.
Ini harus fokus dulu nih ke kasusnya Lukas.
Karena masyarakat kemudian menonton dan.
Menunggu bagaimana perkembangannya.
Bang Jansen, dari pernyataan pers yang disampaikan Ketua Umum Anda, Mas AHY,
Tampak seperti membela Gubernur Papua Lukas NMB.
Meski sudah ditetapkan sebagai tersangka oleh KPK dalam dugaan gratifikasi.
Kenapa kemudian Demokrat cenderung membela Lukas NMB?
Oh enggak. Kalau didengar tidak ada membela tuh.
Menempatkan soal ini pada porsinya saja.
Tetapi sebelum masuk ke sana, saya ingin menyampaikan dulu, Rifana.
Ya, per hari ini Pak Lukas NMB bukanlah lagi ketua DPD Partai Demokrat Provinsi Papua.
Itu dulu yang pertama ya.
Yang kedua, dari konferensi pers yang disampaikan oleh Ketua Umum kami Mas AHY.
Pagi menjelang siang tadi.
Adalah bukti ya bahwa Partai Demokrat memegang teguh komitmen.
Untuk mendukung setiap upaya penegakan hukum di negeri ini.
Dan dalam kasus Pak Le ini kami menghormati dan mendukung proses hukum yang sedang berjalan begitu.
Namun di sisi lain ya kami juga mendukung upaya Pak Lukas untuk mencari keadilan bagi dirinya.
Untuk itulah ya, agar proses mencari keadilan bagi diri beliau itu dapat berjalan dengan baik.
Ya, per hari ini Pak Lukas kami nonaktifkan.
Kemudian diganti oleh PLT Saudara Willem Wandik begitu.
Yang juga adalah putra Papua begitu.
Namun di sisi lain ya sedikit pun Partai Demokrat itu tidak ingin mengintervensi ya proses hukum yang sedang dijalankan oleh Pak Le.
Namun jika beliau ya ingin atau mau atau punya kebutuhan terhadap bantuan hukum dari Partai Demokrat begitu.
Partai Demokrat juga siap untuk menyediakannya bagi Pak Lukas NMB.
Itu dulu mungkin pembukanya, Rifana, untuk itu.
Oke, Bang Jansen.
Tapi tadi dari pernyataan pers yang disampaikan oleh Ketua Umum Anda ada beberapa poin yang menarik ya.
Mas Ahaye bisa menduga ada muatan politis dalam penetapan tersangkanya Lukas NMB.
Ini apa dasarnya kemudian menilai bahwa ada muatan politis dari penetapan tersangkanya Pak Lukas NMB?
PKB?
Lebih tepatnya sebenarnya kalimat Mas Ahaye tadi.
lebih tepatnya sebenarnya kalimat mas ahaye tadi

Beliau bertanya apakah dugaan kasus Pak Lukas ini ya murni soal hukum atau ada muatan politiknya.
Karena memang ada pengalaman empirik begitu.
5 tahun terakhir ini begitu ya.
Di mana persoalan persoalan politisi ini juga itu mendatangi Pak Lukas NMB.
Misalnya soal apa namanya pemilihan gubernur tahun 2018.
Kejadian itu 2017.
Misalnya. Ada kemudian intervensi begitu untuk memasukkan satu nama menjadi pasangan wakil gubernur dari Pak NMB dan lain-lain begitu.
Makanya kita ingin mendudukkan ini.
Bagi Demokrat begitu, jikapun misalnya ya, apa namanya, tidak boleh kemudian dalam persoalan hukum begini ada elemen intervensi politik begitu dia.
Kalau hukum ya jalankan aja hukum yang murni begitu.
Jadi jangan ada muatan-muatan politik di belakangnya.
Waktu yang akan menguji.
Kita lihat beberapa waktu ke depan ini begitu dia.
Tentu ketika nanti sudah masuk ke proses hukum kan kelihatan tuh.
Bukti KPK itu kuat apa tidak begitu dia.
Kalau nggak kuat kok ditetapkan seperti ini misalnya ya.
Sama plus yang kedua tadi Mas Ahaye menyampaikan.
Sebelumnya kami kan melakukan penelahan.
Beberapa minggu ini kan publik ya apa namanya itu meminta kepada Partai Demokrat.
apa sikap kalian terhadap adukasi nmb sudah ditetap oleh kpk sebagai terhukum
apa sikap kalian terhadap adukasi nmb sudah ditetap oleh kpk sebagai terhukum

Tentu kami melakukan penelahan, itu yang tadi disampaikan oleh Mas Ahaye.
Awalnya begitu.
Kami sudah dengar apa yang disampaikan oleh Mas AHY, Bang Jansen.
Saya ingin tanya lebih dalam.
Bang Jansen, siapa menurut Anda yang melakukan intervensi politik?
Terhadap penetapan tersangkanya Pak Lukas NMB siapa?
Kan itu dugaan, berarti ada yang diduga.
Siapa yang melakukan intervensi politik menurut Demokrat?
Bukan soal penetapan tersangka yang ini yang dipersoalkan.
Ada pengalaman empirik 5 tahun ini begitu.

ini begitu misalnya contoh

Nih, PD minta Pak Lukas NMB.
Dilindungi usai bertemu Kabid dan Kapolri.
Jadi bukan soal penetapan tersangka.
Ini, tetapi Mas Ahaye mengatakan.
Tadi ya, ada pengalaman.
Empirik 5 tahun ini begitu.
Dia. Nah, di mana persoalan
Politik itu datang menghinggapi Pak NMB.
Begitu. Adakah kemudian
Persoalan politik yang beberapa.
Tahun ini kemudian juga menjadi.
Salah satu variabel begitu.
Sehingga Pak NMB ditetapkan sebagai tersangka.
Nanti kita lihat itu makanya.
Kenapa harus dibawa ke situ? Kenapa harus dibawa ke
Persoalan politik ini kan sedang proses hukum.
Yang sedang ditangani oleh KPK. Tapi.
Kenapa harus membawa persoalan?
Intervensi politik yang berlangsung beberapa
Tahun yang lalu, Bang Jansen. Ini kan.
Tidak terjadi sekarang intervensi politiknya?
Ini menceritakan pengalaman.
Kan pengalaman ini, pengalaman.
Begitu. Dulu pernah ada kejadian.
Begini, dulu ada kejadian begini, apa yang
Salah. Kenapa harus dikaitkan dengan
Proses hukum yang sekarang.
Berdasarkan informasi begitu.
Termasuk setelah kami menggali, karena baru
Tadi malam Demokrat bisa komunikasi dengan Pak NMB.
Begitu beliau menyampaikan.
Itu dituduh melakukan perbuatan melawan.
Hukum dan penyalahgunaan kewenangan.
Begitu. Tiba-tiba 5 September.
Saya dijerat itu delik gratifikasi.
Begitu ya. Kenapa kok begini? Sedangkan
Saya belum dipanggil. Itu yang kemudian tadi.
Dituangkan juga dalam pidatonya.
Mas AHY begitu. Ketika
Mem-PLT Pak NMB. Tetapi
Di atas segalanya sekali lagi ingin saya tegaskan.
Begitu ya. Partai Demokrat.
Sangat memegang teguh soal.
Rule of law. Dan itu sudah kita buktikan lah.
Bahkan ketika Pak SB berkuasa pun.
Itu adalah masa keemasan.
Kuat-kuatnya KPK begitu. Semoga partai yang lain.
Juga bisa melakukan seperti dilakukan oleh Partai Demokrat.
Baik, baik. Saya Jadi soal nilai-nilai.
Soal sikap begitu. Tapi sekali lagi.
Ingin saya tegaskan ya agar tidak berulang.
Ini per hari ini.
Bukan lagi ketua DPD Partai Demokrat.
Provinsi Papua.
Oke, saya mau ke Bang Boyamin.
Tadi sudah dengar kita pernyataannya Mas Ahaye.
Bahwa Lukas NMB bukan ketua DPD Demokrat.
Tapi kalau nanti tidak terbukti bisa menjadi
Ketua DPD lagi. Saya mau ke Bang Boyamin. Bang.
Bang Boyamin, apakah Anda melihat bahwa
Ada muatan politis, ada intervensi.
Politis dari penetapan tersangkanya Lukas NMB.
Atau ini hanya ditarik saja oleh
Demokrat mencoba untuk dikait-kaitkan.
Jangan sampai tuduhannya begini.
Tersangka ini karena didesak.
Boyamin gitu, malah repot lagi kan.
Itu akan bisa berkepanjangan.
Dan saya yakin tadi saya catat dari.
Sitindaon tadi, pertama.
Jati diri Demokrat, katakan tidak pada.
Korupsi. Dan saya.
Memahami itu meskipun.
Di belakangnya ada sedikit kemarahan.
Boleh dong saya memahami itu.
Tapi kemudian juga.
Ada langkah yang taktis menonaktifkan.
Pak Lukas NMB itu yang saya kira.
Saya menghargai itu.
Proses-proses yang meskipun ini belum terbukti.
Bersalah tapi sudah ada penonaktifan.
Langkah yang patut ditiru juga.
Oleh siapa pun dalam negeri ini.
Jadi ini dan juga.
Menyampaikan tentang keadilan.
Saya juga senang ini, saya yakin ini KPK.
Posisi akan melanggar keadilan itu.
Sendiri. Meskipun memang ada perdebatan.
Misalnya belum dimintai keterangan.
Tersangka. Saya pun juga.
Saya tanda kutip sebenarnya ya.
Kok bisa begitu? Biasanya putusan.
Mahkamah Konstitusi itu kan seperti.
Memberikan garis bahwa sebelum
Penetapan tersangka diperiksa.
Ya tapi apa pun ini sudah menjadi seperti itu.
Maka saya selalu mendorong.
Pak Lukas NMB dan.
Lawyernya untuk mengajukan gugatan pra peradilan.
Supaya ini segera clear.
Nanti kalau hakim mengatakan.
Ya, penetapan tersangkanya gugur.
Apakah kemudian diulang lagi?
Atau bagaimana itu urusan KPK.
Tapi kalau ternyata ditolak berarti kan.
Sah penetapan tersangka. Ya udah gitu aja.
Tolong pertarungan ini.
Bawa ke pertarungan yang
Dalam garis lapangan sepak bola.
Jangan di luar lapangan sepak bola.
Lapangan sepak bola hukum maksudnya begitu.
Oke, jadi maksud Anda jangan ditarik-tarik ke
Proses hukumnya begitu ya.
Kalau saya itu paling sengsara kan sengsara.
Apa pun saya menyatakan diri saya.
Partai Persatuan Pembangunan sejak tahun 92.
Sampai sekarang KTA punya.
Kalau berpikir Romi dulu.
Dijadikan tersangka kata orang-orang dalam.
Itu adalah pihak yang tidak senang.
Dengan Romi mendukung Jokowi.
Dalam KPK katanya ada pihak yang
Pengen menggergaji itu.
Dan membuat sesuatu penegakan.
Hukum dianggap buruk karena.
Ketua umumnya jadi tersangka.
Atau sebelumnya Pak Surya Dharma Ali.
Apakah kami juga akan berteriak ini politisasi?
Enggak, kami patuh hukum dan kemudian.
Ya ada proses-proses yang.
Penonaktifan Romi, kemudian.
Kemudian dilanjutkan sekarang.
Ini pun juga Pak Soeharto juga dilapor-laporkan.
Gratifikasi, kemudian bahkan.
Sebelum berkembang terlalu jauh.
Ini ada proses pemindahan.
Menjadi PJ. Dan saya.
Kalau seperti si Tando tadi, saya bangga.
Juga sebagai anggota.
Partai Persatuan Pembangunan. Tapi
Apakah kemudian ketika saya sebagai maki
Ini menyerang Pak Lukas NMB, tanda kutip.
Katanya saya menyerang untuk urusan judi saya.
Bukan itu. Apakah kemudian saya punya kepentingan?
Politis P3 menghajar Demokrat. Kan.
Enggak juga kan. Jadi ini selesailah.
Kita perdebatan politis politis itu.
Dan saya kira kalimat kalimat.
Bersayap untuk menjadikan politisi itu.
Tolong dihentikan, ini kita percaya.
Sepenuhnya KPK dan tadi sudah.
Daun juga mengatakan keemasan.
KPK zaman dulu ya sekarang tetap kita percaya.
Juga supaya kembali keemasan.
Masuk nanti lebih dalam tentang.
Kasusnya Lukas NMB bagaimana?
Kemudian Demokrat melihat sepak terjang.
Dari Gubernur Papua ini Lukas NMB.
Apakah kemudian tidak
tapi kita harus jeda terlebih dahulu jangan kemana mana tetap bersama
Kami di CNN Indonesia Newsroom.
Terima kasih Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Newsroom.
Dan kita akan lanjutkan perbincangan kita.
Dengan para narasumber, ada Wasekjen Partai Demokrat,
Jansen Sitindaon dan.
Koordinator Maki Boyamin Saiman.
Bang Jansen, tadi dikatakan oleh
Yang mencoba untuk memberikan penafsiran penafsiran.
Politik terhadap kasus hukum.
Yang menjerat Pak Lukas NMB.
Apakah kemudian Demokrat bisa melakukan itu?
Ke depannya atau justru tetap akan
Berpendapat ataupun mengeluarkan.
Statement bahwa ini memang ada kaitannya dengan
Politis kasusnya Pak Lukas NMB?
Sudah jelas sebenarnya, biarlah waktu nanti.
Yang akan menguji, yang menjawab.
100% atau ada muatan lain.
Muatan politik, muatan kekuasaan.
Dan muatan-muatan yang lain lah. Nanti kita lihat itu.
Pembuktian kan. Itu nanti kan bisa.
Dilihat tuh bukti-bukti KPK ini.
Kuat apa tidak begitu.
Atau moderat aja misalnya buktinya.
Begitu so-so lah atau apa begitulah.
Tapi itu bukan wilayah kami Demokrat lah itu.
Itu wilayah lawyernya Pak NMB lah untuk masuk.
Soal substansi hukum ya.
Tapi yang pasti sekali lagi seperti.
Ditegaskan oleh ketua umum kami tadi.
Partai Demokrat menghormati.
Dan mendukung proses hukum yang sedang.
Berjalan ini. Jadi.
Sedikit pun jangan diragukan itu soal.
Komitmen itu dari Partai Demokrat.
Oke, Bang Jansen, tapi
Perlakuan ataupun sikap dari Partai Demokrat.
Menanggapi kasusnya yang terjerat.
Kader-kader yang lain.
Kader-kader sebelumnya yang terkena kasus korupsi ini.
Tidak ditanggapi sebegini reaktif.
Dan tidak dibela seperti ini oleh.
Petingginya, oleh ketua umumnya.
Kenapa ada perbedaan perlakuan ini?
Dibela gimana? Ini udah kita ganti nih, udah di PLT.
Biar beliau juga bisa fokus.
Ya, memikirkan itu sekaligus.
Yang kedua, tapi maksudnya beberapa minggu ini Partai Demokrat.
Dipertanyakan, termasuk di CNN ini kan. Tapi
Tidak ikhlas gitu media yang lain itu.
Pernyataan dari Pak AHY tadi, gitu loh. Kira-kira gitu.
Ya ini sikap Partai Demokrat, sikap Mas AHY begitu dia. Setengah.
Walaupun di sisi yang lain ya.
Kami mendukung Pak NMB.
Untuk mencari keadilannya begitu.
Jadi kami mendukung itu.
Bahkan jikapun kemudian nanti Pak NMB.
Misalnya, kami butuh bantuan hukum nih.
Misalnya ya, kita kan punya juga.
Badan hukum kan.
Jangankan baru tersangka begitu.
Sudah tervonis salah saja.
Dia masih bisa ngambil upaya hukum banding.
Kasasi, PK kan begitu dia.
Jadi itu bagian dari.
Due process of law lah itu. Dan itu kan.
Hak-hak warga negara tuh.
Hak-hak apa namanya itu.
Tersangka, hak hak terdakwa kan ada.
Bahkan hak terpidana saja ada begitu.
Kami mendudukannya pada porsinya saja ini.
Muatan politik dan muatan-muatan yang lain itu.
Ini kan proses hukum nih.
Itu dia. Nanti kan bisa diuji tuh sebenarnya.
Apalagi ini kan soal gratifikasi tadi.
Di luar soal putusan MK yang mengharuskan dipanggil.
Memang delik ini harusnya dipanggil ini.
Kan gratifikasi ada pengiriman uang gitu loh.
Sekali lagi saya ingin tidak masuk, tidak ingin masuk.
Ya pokok perkaranya ya begitu.
Tapi harusnya dipanggil lah eloknya begitu.
Tadi Zoom meeting kayak gitu.
Tahan dulu Bang Jansen.
Saya tahan dulu Bang Jansen.
Bang Boyamin, ini ada perbedaan perlakuan ya.
Kalau kita lihat ketika Demokrat menteri Pak Lukas NMB.
Meskipun sudah diganti ya.
Tapi ketua umumnya kemudian memberikan pernyataan pernyataan.
Yang penuh dengan isyarat yang tadi Anda katakan.
Tafsiran tafsiran politiknya ada.
Bahkan mempertanyakan sebelumnya ada beberapa.
Kader Demokrat yang terkena kasus korupsi juga tidak.
Tidak ada pernyataan pernyataan seperti ini yang dikeluarkan.
Anda melihat.
Sedikit sebelum ke.
Sebentar, sebentar saya mau ke Bang Boyamin dulu, Bang Jansen.

Bahwa ada arah ke sana. fakta Yang seperti Pak Lukas ini begitu dia di Pilgub 2017.

Nggak ada.
Ini kan menceritakan fakta empirik aja.
Nggak ada perbedaan perlakuan.
Jangan kemudian nanti, karena ini partai, 10 juta ini apanya ini.
Yang memilih kemarin anggotanya puluhan juta begitu. Wah,
Oke, sebentar Bang Jansen.
saya beri kesempatan ke mbak boyani
Dulu deh.
Demokrat di Indonesia.
Perlakuannya sama. Dan itu tadi jelas kok.
Saya harus beri kesempatan ke Bang Boyamin.
Oke, silakan Bang Boyamin.
Tapi dimaknai gini loh dari pidato Pak AHY tadi.
Itu terkesan tidak ikhlas gitu loh.
Jadi ini tolong tadi sebenarnya sudah benar.
Kemudian tanda kutip seakan akan.
Diklarifikasi oleh Sitindaon bahwa.
Jangan yakinlah bahwa Partai Demokrat bersama pemberantasan korupsi.
Jangan ragukan itu. Gitu.
Ya itu sebenarnya narasi pidatonya tegas, lugas seperti Siti Daun tadi.
Tapi apa pun tadi pidatonya Pak AHY itu bersayap.
Kesannya itu tidak ikhlas.
Jadi ini yang perlu penegasan lagi.
Dan sebenarnya sudah baik bahwa Pak AHY mengatakan.
Katakan tidak pada korupsi, meskipun saya memaknai sendiri.
Dan kemudian mencopot, menonaktifkan lah kalimatnya begitu.
Terus kemudian keadilan itu sudah bagus itu sebenarnya.
Tapi kemudian di belakangan itu.
Kesannya istilah orang Jogja itu mendol mburi gitu.
Jadi kesannya menjadi tidak ikhlas.
Jadi menghilangkan makna yang di depan.
Jadi tegaskan ini aja bagi kami masyarakat itu bahwa.
Partai Demokrat dan partai siapa pun, bukan Demokrat saja loh ya.
Kita berharap partai apa pun itu mengatakan dukungan pada pemberantasan korupsi itu.
Gitu loh. Itu maknanya jangan biar bersayap.
Jadi biar tidak menimbulkan polemik lagi.
Bahwa ini bagian dari komitmen kita bersama pemberantasan korupsi.
Itu sih down. Singkat aja saya.
Oke, jadi ikhlas dan tidak ikhlas.
Bang Boyamin, saya mau tanya dukungan politik dari partai pengusungnya Pak Lukas NMB ini.
Apakah kemudian akan mempersulit KPK dalam memproses hukumnya Lukas NMB?
Karena Demokrat juga akan siap memberikan bantuan hukum kepada Lukas NMB.
Ini akan mempersulit proses hukumnya di KPK?
Meskipun saya bukan pembela KPK, karena sering menyerang KPK untuk mendukung KPK.
KPK tidak ada kendala apa pun untuk melakukan proses proses hukum.
Dan ini hanya diuji untuk seminggu dua minggu ini melakukan langkah apa.
Saya yakin KPK akan melakukan langkah terukur, tidak ada kendala kendala politis.
Karena justru kalau dia mengulur waktu malah terkesan jadi politis.
Karena ada tekanan politik dia mundur.
Jadi dia kesannya politik.
Dan itu saya yakin KPK akan mengambil langkah yang tegas, terukur.
Untuk memastikan proses penegakan hukum itu berjalan dan berlaku untuk semua.
Dan Partai Demokrat.
Pun bantuan hukumnya juga tidak ada larangan, Rifana.
Jangan terlalu didramatisir lah.
Seakan-akan kalau ini hukum berarti membela.
Kalau itu kan bantuan hukum partai semua partai punya.
Dan itu dulu P3 juga punya, Golkar punya.
Dan sepanjang yang bersangkutan meminta kepada partainya pasti diberi.
Tapi rata-rata mereka punya lawyer sendiri.
Dan ini partai Pak Lukas juga sudah punya lawyer sendiri selama ini.
Jadi sebenarnya itu kan hanya bentuk empati.
Biar dikatakan tidak terlalu tega terhadap kadernya.
Itu aja Rifana saya memahami.
Oke, Bang Jansen, tapi ini di luar ya bahwa aktivitas dari Gubernur Papua Pak Lukas NMB.
Yang kemudian sering melakukan liburan ke luar negeri dan melakukan perjudian di kasino-kasino.
Bahkan ada aliran transaksi mencurigakan yang di-trace oleh PPATK sebesar 560 miliar.
Yang diduga nih dicuci uangnya di beberapa kasino judi di sejumlah negara.
Ini tidak membuat Partai Demokrat kemudian tergelitik ataupun menegur?
Ataupun bagaimana sih?
Karena kan ini dugaan tindak pidana korupsinya ada, Bang Jansen.
Pertama, saya tidak punya legal standing untuk menjawab itu ya.
Yang kedua, saya ingin menyampaikan, bukan ingin membela Pak NMB begitu.
Biarlah lawyer yang membela beliau.
Sampai per hari ini Pak NMB itu baru tersangka kasus gratifikasi 1 miliar.
Belum ada beliau tersangka di kasus yang lain begitu.
Jadi nggak perlu dikembangkan ke sana kemari begitu dia.
Kalaupun yang kalian kembang kembangkan itu atau pihak luar sana kembang kembangkan.
Menganggap itu misalnya salah begitu, proses saja.
Proses saja gitu dia.
Ini kan hukum, nggak perlu didebatebelkan ini.
Debatnya nanti di pengadilan saja begitu dia. Yang.
Yang kedua saya ingin menyampaikan ke Bang Boyamin tadi.
Bang Boyamin ini udah seperti agamawan ini, itu loh, soal ikhlas tidak ikhlas.
Sini gitu dia. Nggak ada lah.
Apa adanya ya sikap dan nilai-nilai Partai Demokrat.
Mas Ahaye ini sama dengan sikap dan nilai-nilai Partai Demokrat ketika dulu berkuasa.
Kami mendukung pemberantasan korupsi.
Tapi jangan sampai kemudian masuk muatan politik.
Yang terakhir saya ingin menyampaikan ya.
Karena ini kan ditonton oleh banyak orang begitu.
Kepada seluruh kader Partai Demokrat di Provinsi Papua ya.
Kami atas nama DPP meminta untuk teman-teman tenang.
Mari kita hormati proses hukum yang sedang berjalan.
Mari sama-sama kita jaga situasi yang kondusif di tanah Papua yang kita cintai begitu.
Soal kemudian hak hak hukum Pak Lukas NMB, karena itu memang diatur di KUHAP.
Dan di banyak aturan perundang undangan yang lainnya.
Dan itu hak beliau begitu.
Diatur di konstitusi, dilindungi di negara begitu.
Ada Miranda Rule lain segala macam.
Soal hak hak hukum itu tidak boleh kurang sedikit pun.
Kalau kurang sedikit pun ya itu sudah pelanggaran.
Jadi mari kita dukung Pak Lukas NMB kemudian apa namanya itu.
Mencari keadilannya begitulah.
Beliau tidak benar, biar nanti diklarifikasi.
Hal yang menurut beliau tidak tepat nanti diluruskan dibenarkan begitu.
Menggunakan bukti-bukti yang beliau punya begitu.
Terima kasih Bang Jansen.
Tapi untuk mencari keadilan seorang Lukas NMB sebaiknya dia memenuhi panggilan pemeriksaan dari KPK.
Untuk membuktikan apa yang sudah dituduhkan kepadanya itu memang tidak betul begitu ya.
Kalau misalnya terus menerus seperti ini mangkir pemeriksaan dengan alasan sakit.
Tentu saja spekulasi akan terus bertebaran dan KPK juga tidak bisa memeriksa yang bersangkutan.
Mungkin Demokrat bisa mendorong agar Lukas NMB ini bisa memenuhi panggilan dari KPK sebagai warga negara yang baik.
Terima kasih sekali.
KPK itu bukan berdiri satu dua tahun ini.
Satu dua hari, satu dua tahun, udah lama begitu.
Sudah ada mekanismenya.
Sudah diatur di undang undang begitu.
Jalankan aja tuh.
Nggak perlu juga apa namanya itu apa pakai kalimat ini itu lain semua segala macam.
Kalau soal beliau sakit begitu memang sakit.
Turunkan aja dokter ID.
Dokter yang dipercayalah untuk melihat itu begitu.
Itu juga haknya beliau kan itu.
Hak warga negara tuh.
Hak kamu Rifana, hak saya, hak Pak Boyamin, begitu dia.
Jadi mari kita dudukkan aja persoalan ini begitu.
Tegakkan hukum ya tanpa kemudian benangnya itu begitu ya menjadi semeraut ke sana kemari begitu.
Oke, kita tunggu nanti bagaimana.
Perkembangan. Penegakan hukum sekali lagi.
Rule of law kami mendukung, tapi.
bang yansan waktu kita sudah habis
Innocent begitu ya.
Kita sudah habis ini. Semangat sekali nih Bang Henry.
Salam anti korupsi dan katakan tidak pada korupsi.
Itu lain segala macam.
Oke, oke. Terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah bergabung pada sore hari ini.
Ada Wasekjen Partai Demokrat Bang Jansen Sitindaon dan juga Koordinator Masyarakat Anti Korupsi Indonesia atau MAKI Bang Boyamin Saiman.
Sehat selalu Bang Jansen dan juga Bang Boyamin.
terima kasih sudah bergabung
Terima kasih, salam kopi Lampung. Matur nuwun, Kang Mas.